Melihat orang yang kamu cintai semakin hancur.
Justru dalam situasi ini.
Wah, kamu tahu nggak?
Papa harus siap-siap kehilangan permata hati.
Papa aku yang ganteng.
Gak ada yang bisa.
Ngelepas pelukan papa dari Jess.
Cinta pertamanya Jess.
Kamu minta Adi itu untuk.
Ketemu papa dulu.
Minta dia lamar kamu secara resmi.
Di depan papa.
Nanti Jess akan aturin jadwal papa ketemu sama Adi ya.
Iya dong, makasih ya, Pak.
Oh.
padahal kamu begitu bahagia banget ya jess
Sayang.
Kamu begitu.
j dann kutip
kan ada arus
Rumah ini lagi dijaga ketat.
Jadi nggak sembarangan orang bisa masuk.
Waduh, Ger, dia lagi.
Itu kan orang yang mutilasi boneka kita di rumah sakit.
Jadi gini, Bang.
Kami bertiga ke sini disuruh Pak Aldebaran.
Buat ngantar berkas ke Bu Andin.
Ini nih berkasnya, Pak.
Baik, tapi kalian bertiga harus melewati pemeriksaan yang ketat.
Sekarang lo masuk biar gue yang periksa sama Putra sama Jimmy.
Sekarang gue periksa.
Lu lepasin ikat pinggang.
Kaos kaki sama sepatu.
Buka-buka sepatu segala.
Lo gak mau lepasin?
Banget ini apaan coba?
Apa barusan? Ah, enggak, Bang.
Ngomong dalam hati. Ah.
Pengen nyaut aja lagi. Ribut.
Aduh, apaan sih?
Aman. Aman.
Yaudah, kalian boleh masuk.
Wangi banget. Mau ke mana sih?
Hai Om Badut.
Kalian kenapa berantakan kayak gini?
Ini, Bu, tadi di luar.
Udah kayak copet ketangkep, Bu.
Maaf ya, memang peraturan di rumah ini.
Seperti ini sekarang.
Tapi kok tumben kalian nganter?
Biasanya Pak Randy.
Pak Randy-nya ada kok, Bu.
Tapi nggak tahu Pak Al malah suruh kita.
Pak Al lagi berantem sama Pak Randy, Bu.
Oh iya Bu, ini berkasnya.
Kok aneh ya?
Biasanya Mas Al selalu kasih percayaan segala sesuatunya ke Randy.
Si Kiki Aminarti lagi di rumah nggak ya?
Enggak, Bu, nggak cari siapa-siapa kok.
Bilang aja cari Kiki Aminarti.
Kiki lagi gak ada di rumah, dia lagi keluar sebentar.
Enggak, Bu, nggak usah, Bu.
Dia nggak perlu tahu saya ke sini, Bu.
Ya udah, kami pamit ya, Bu.
Gak usah, Bu, makasih. Kita masih banyak kerjaan di kantor.
Iya, banyak, Bu.
Ya, kalau gitu. Ya.
Terima kasih banyak sekali lagi. Ya. Sama-sama.
Kita jadi pergi, Ma.
Jadi dong sayang.
Tapi mama harus antar ini dulu ke.
Ruang kerjanya papa. Kamu tunggu di sini nggak apa-apa ya, Nak?
Oke, bentar ya sayang ya.
Akhirnya tugas kita.
Kelar juga, Ger.
Langsung aja pesen taksi online.
Kan udah gue bilang dari tadi, Ker.
Kiki tuh lagi pergi, masih aja lu cariin.
Orang gue cuma pengen liat sekeliling.
Ada mereka lagi.
Pakai baju ini sekarang.
Ketahuan dong Kiki.
Itu ada teman-teman Kiki yang kemarin.
Udah tenang aja.
Pakai baju begitu?
Yaudah yuk, Pak Boim.
Wah, pas banget.
Yang lu cari dari tadi, Ger.
Dari mana lo, Kiai Minarti?
Kalian ngapain sih ke sini sini?
ART. Karena apa?
Kiki tuh maunya down to earth.
Ngerti kan artinya down to earth?
Kan jalan kaki sehat. Emang ada masalah?
Mau cari gara-gara lagi sama Kiki?
Enggak, om. Enggak, om.
Kita baru selesai ngantar berkas tadi.
Aduh, kenapa ini Kiki kok tiba-tiba deg-degan?
Ya dikasih salam sama.
Bisa berdiri nggak lu?
Sini, barang-barangnya.
Rick, kalau lo sampai ketangkep terus masuk penjara lagi.
Jangan berisik lo. Aduh.
Harusnya gue gak ngikutin kemauannya Ricky.
Kalau dia ketahuan.
Bisa berantakan semuanya.
Gue bisa kebawa-bawa.
Rick, pelan-pelan, Rick.
Tuh kayaknya.
Suami kamu deh.
Daripada gue ke gap security.
Itu bukan Nino.
Ya emang itu bukan Nino.
tidak ada yang bisa dipercaya
Kamu.
Judulnya Cintaku Terbatas Kaca.
Ya Allah, Sa.
Habis potong rambut.
Ini pasti film Korea nih.
Ngapain kamu di sini?
Turun dan pergi dari sini.
Begitu saya ngasih hadiah ini ke Elsa.
Saya bakal pergi kok.
Tapi kalau misalnya enggak,
Kasih hadiah aja.
Setelah itu kamu pergi atau saya panggil satpam untuk seret kamu keluar.
seengernya minta tawaran nanti
Nanti dia mau ke sini jemput gue.
Kalau Nino udah datang.
Gue bakal pergi kok.
Tapi gue yakin, Sa.
Dia gak bakalan datang.
Gue bawa hadiah buat Rosa.
Bunga ini adalah lambang.
Adalah wanita yang cantik.
Sama seperti bunga ini.
Yang bisa melindungi dirinya dengan durinya.
Neneng jadi melting.
Manis seperti coklat ini.
Dan bikin nagih juga kalau lagi dimakan.
Itu yang bikin.
Gue nagih buat ketemu sama lo, Sa.
Ketika orang bersamanya.
Orang jadi merasa lebih nyaman.
Bisa disogok pakai bunga, pakai boneka, pakai coklat.
Pergi, jangan ke sini lagi.
Kasian deh lo.
Banget.
Lo sih batu.
Gak percaya sama gue.
Gak ada hasil kan?
Saya perlu bicara sama kamu.
Hanya saya dan kamu.
Saya tadi yang pesan blueberry cheesecake.
Coklat eclair sama yang tart itu ya.
Oke Pak, saya siapkan sekarang ya.
Asik, beli roti coklat.
Gemoy, jangan lari-lari. Udah gak apa-apa.
Saya masuk ke dalam dulu.
Kamu tunggu di sini ya, sebentar kok.
Asik, roti coklat.
Keluar. Hei.
Makasih ya, Om.
Tadi aku mau jatuh.
Makasih ya, Om.
Jatuh, tapi untung ditolongin sama om ini.
Pak, sekali lagi saya minta maaf ya, Pak.
Makasih ya Pak, sudah nolongin anak saya.
Kena bajunya nggak, Pa?
Permisi, Pak, ini pesannya sudah siap.
Terima kasih banyak ya, Pak. Ya.
Kamu makanya lain kali tuh hati-hati sayang.
Jangan lari-lari.
Ya udah, sekarang kita duduk dulu ya. Duduk sini dulu deh.
Cus yang pesenin ya.
Saya yakin kamu orang yang baik sebetulnya.
saya kena kamu panggil
Berhenti! Jadi.
aku gak kenal
Bahkan kalau nggak ada Nino.
Bahwa kamu lebih baik.
Elsa mungkin akan lebih bahagia sama kamu.
Kamu gak boleh lupa.
Elsa masih jadi istrinya Nino.
Sampai saat ini.
Mereka masih terikat.
Dalam pernikahan yang sah.
Memaksakan diri kamu sama Elsa.
Buat apa Elsa terus mengharapkan?
Nino yang gak pernah cinta sama dia.
Harusnya Elsa membuka hatinya, Om.
Buat kesempatan lain dalam hidupnya.
Bukan terus berkutat.
bukan terus berkutat sama elsa
Kita adalah dua laki-laki yang sangat mencintai Elsa.
Dan.
Kita sama-sama juga, Om.
Mengharapi supaya Elsa cepat sembuh.
Kamu sadarin gak? Kehadiran kamu, cinta kamu ini akan membuat.
Dia takut kehilangan Nino.
Dia nggak mau kehilangan Nino.
Apa kamu tega?
Membiarkan Elsa melahirkan bayinya.
Tanpa suami di sisinya.
Kamu mau Elsa sehancur apa lagi?
Coba kamu tanya dalam diri kamu.
Kalau kamu mencintai Elsa.
Melihat orang yang kamu cintai semakin hancur.
Jadi saya minta.
Justru dalam situasi ini.
Semakin membuat Elsa hancur.
Bukan bikin dia bahagia.
Sekarang gue harus gimana ya?
Saya mau ambil barang-barang Felix dulu.
Apa perempuan ini anggota keluarga Felix?
apa perempuan ini anggota keluarga felix
Sebelumnya saya mau mengucapkan.
Turut berduka cita atas.
Meninggalnya suami ibu.
Saya mau masuk ke dalam dulu.
Gue harus kasih tau Al sekarang.
Berkas-berkas yang Bapak kasih ke kita.
Sudah kita titipkan ke Bu Andin, Pak.
Selamat tanpa kurang suatu apa pun, Pak.
Terima kasih banyak ya.
silahkan kembali buku dulu
Makasih ya, Pak.
Ini gue punya info penting.
Sekarang gue ada di depan lapas Jatikarya.
Dan gue habis ketemu sama istrinya Felix.
Ya gue sih nggak tahu pasti ya.
Karena aku juga belum banyak ngomong sama dia.
Cuman yang jelas.
Sekarang istrinya Felix lagi ke dalam lapas.
Buat ngambil barang barangnya Felix.
Mendingan sekarang lu buru-buru ke sini.
Kita ketemu sama dia.
Kita ngomong langsung biar jelas semuanya.
Oke, gue ke sana sekarang ya.
Ini Gary Ipul.
Ricky ke mana ya?
Masih jam kerja malah nggak ada.
Sampai jumpa.